Banyak negara kini sudah melarang penggunaan plastik mengandung BPA karena faktor kesehatan.
Salah satunya Perancis.
Dengan adanya larangan itu, hampir semua merek air kemasan menggunakan plastik PET yang bebas BPA.
PET dinilai jauh lebih aman ketimbang wadah plastik biasa yang mengandung BPA.
PET di kemasan plastik dapat dikenali dengan kode label nomor 1.
Selain itu, ada juga kemasan plastik berlabel nomor 7 yang salah satunya berbahan polikarbonat.
Kemasan polikarbonat mengandung bahan kimia bisphenol A sehingga plastik lebih kokoh dan tidak mudah hancur.
Kode pelabelan nomor buncit ini biasa ditemukan di kemasan galon, pipa paralon, serta peralatan rumah tangga lainnya.
Guru Besar Fakultas Teknik Metalurgi dan Material Universitas Indonesia Muhammad Halid mengatakan,
Badan Pengelola Makanan dan Obat-obatan Amerika Serikat atau FDA telah menentukan batas maksimal penggunaan BPA dalam kemasan makanan atau minuman.
Yaitu sebesar 2,2 mg per 1 kg plastik kemasan.
Nah, di dalam konteks ini, batas ambang ini itu sudah dilakukan banyak penelitian-penelitian.
Salah satunya adalah yang ditetapkan oleh apa namanya, Food
And Drug Administration yang ada di US sana.
Profesor Halid menambahkan, beberapa hal yang dapat mempercepat migrasi BPA ke dalam zat makanan di antaranya ialah suhu dan lama pemakaian.
Plastik yang mengandung BPA sebaiknya tidak berada di suhu yang terlalu panas dan tidak sering digunakan secara berulang.
Cetus ya mempermudah migrasi itu banyak.
Ada juga yang digunakan dalam kondisi normal-normal saja.
Misalkan ya pada saat
Penggunaan dari air mineral atau apa pun.
Kalau digunakan dengan suhu yang relatif tidak terlalu besar.
Dengan ruang ataukah dengan temperatur yang let's say katakanlah di 30-an relatif memang aman.
Akan tetapi tentu dalam hal ini perlu diperhatikan penggunaannya tidak boleh berulang-ulang.
BPA dalam kemasan makanan maupun minuman dapat meresap ke dalam zat makanan atau minuman itu sendiri.
Yang kemudian dapat terkonsumsi dan membahayakan.
Tubuh jika dikonsumsi dalam jangka panjang.
Oleh karena itu, tidak hanya produsen, konsumen juga perlu bijak dalam pemakaian plastik kemasan agar tetap aman digunakan sehari-hari.